Saat ini jumlah kasus COVID di Jawa Timur sebanyak 20,29 per 100 ribu penduduk.
Betul. Orang yang mau berobat berapapun. Tinggal kualitas dokternya, tingkat pelayanannya kita perbaiki.
Selamat sore, salam sport bungkus.
Persen obat-obat masih diimport bahan bakunya.
Seperti mengurangi porsi makan hingga kurang dari seperempat porsi yang biasa dikonsumsi.
Kita tidak mengharapkan untuk melihat, mungkin saya pikir mungkin satu atau dua ekor, tapi ternyata delapan.
Gue nggak se-commit itu dan gue nggak sefokus itu ternyata.
Diksi-diksi berbau politik gitu yang.